Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Rapat pleno DPP Partai Golkar resmi menetapkan koordinator bidang perekonomiannya Airlangga Hartarto sebagai Ketua Umum Golkar menggantikan Setya Novanto.
Legitimasi terhadap posisi Erlangga akan dikukuhkan pada Rapimnas dan Munaslub Partai.
Penetapan Airlangga Hartarto sebagai Ketua Umum Golkar disampaikan langsung Ketua Harian Partai Golkar Nurdin Halid.
Dalam konferensi pers yang digelar usai rapat pleno DPP Partai Golkar pada Rabu malam.
Dengan demikian, Airlangga resmi menggantikan posisi Setya Novanto yang menjadi terdakwa dalam kasus korupsi KTP elektronik.
dengan demikian erlangga resmi menggantikan posisi erlangga hartarto sebagai ketua umum golkar
Airlangga memastikan bahwa tidak akan ada perpecahan di dalam tubuh partainya.
Agenda politik, Airlangga menegaskan Golkar akan mendukung Jokowi untuk kembali maju pada Pilpres.
2019 mendatang. Dalam kesempatan ini,
Airlangga juga sempat mendoakan Setya Novanto. Menurutnya, Golkar siap memberi.
Bantuan yang dibutuhkan Novanto beserta keluarga. Tidak ada faksi-faksi di Partai Golkar.
Posisi Airlangga sebagai ketua umum akan dikukuhkan dalam Rapimnas dan Munaslub Partai Golkar.
Yang akan diselenggarakan pada 18 hingga 20 Desember 2017 mendatang.
Adia Fitriana, Jakarta.
Sementara itu Aziz Syamsuddin memberikan ucapan selamat kepada Erlangga Hartarto.
Yang terpilih secara aklamasi sebagai Ketua Umum Partai Golkar.
Politisi Senayan ini sempat mencalonkan diri.
Sebagai Ketua Umum Partai Beringin, tapi memutuskan mundur di tengah berlangsungnya
Rapat pleno DPP Partai Golkar pada Rabu malam.
Aziz mengaku telah mengenal Menteri Perindustrian itu sejak lama.
Ia mengaku mundur dari pencalonan ketua umum agar tidak terjadi kegaduhan di dalam tubuh partai.
Saat mengumumkan untuk mundur, Ketua Banggar DPR ini juga sempat meminta maaf kepada seluruh pengurus.
Saya mengucapkan selamat dan ini semua.
Kita lakukan semuanya untuk kebesaran Partai Golkar.
Dan kita mengharapkan pada saat ini udah kita bersatu untuk membesarkan partai.
Untuk menghadapi Pilkada 2018, Pileg dan Pilpres 2019.
Kita selama proses politik ini kan ada hal-hal atau apa atau pandangan.
Karena secara agama ada dosa kecil, ada dosa besar.
Kita memandang orang lebih dari 1 menit kan itu dosa kecil.
Nah, itu yang harus saya harus support.